Cariin jambu kancing buat.
Jambu kancing dari mana bentuk?
Aja aku nggak tahu, aduh.
Kok bikin repot.
Sih, Tasya. Mas, pokoknya aku nggak Dan aku.
Lahir dengan selamat dan sehat. Dan nanti anak kita bakal jadi penerus.
Urus keluarga kamu, Mas. Tapi kadang-kadang aku juga lagi mikir, kasihan juga Santi di luar.
Mas, ngapain sih masih mikirin Mbak Santi? Lagian juga Mbak Santi lagi.
Mas. Udah, kamu tenang aja ya. Nah, sekarang cuma kita
Berdua. Bener ya, Mas ya? Ya, aku janji. Itu dong, Mas. Terima kasih ya, Bu. Dikasih.
Murah kontrak di sini. Iya. Oh, itu temannya ya? Kenapa?
Nih tebak, aku bawain kue untuk anak kita. Makasih, Papa. Iya. Papa baik banget. Oh, wah, lihat apa dia? Wah, cium. Mau cium, Papa? Cium. Wah, sebelah sini lagi. Lagi.
Istri kamu selingkuh.
Aku nggak selingkuh.
Apa benar kamu selingkuh?
Enggak, aku nggak selingkuh, Pa.
Dia sembarangan aja kalau bicara.
Kamu jangan macam-macam ya kalau ngomong.
Jadi kamu selingkuh?
Aku nggak selingkuh.
Istri nggak berguna.
Aku nggak selingkuh.
Tasya.
Astagfirullahaladzim.
Ada apa, Bu?
Ini di mana, Mo?
Kita lagi dikontrakan, Bu.
Bu.
Kita harus ngelakuin sesuatu, Bu.
Kita nggak bisa terus-terusan diem kayak gini.
Saya nggak mau hidup meratapi nasib saya seperti ini terus.
Saya harus melakukan sesuatu, Bu.
Saya harus bisa hidup tanpa Mas Narto.
Saya setuju, Bu.
Gado-gado buatan saya tuh enak.
Bener nggak sih, Mbok?
Ya memang enak, Bu.
Kalau gitu kita jualan gado-gado aja.
Mas.
Kamu tuh bodoh banget sih.
Kamu sekarang pergi ya.
Kamu saya pecat.
Dalam sebulan 5 pembantu kamu pecat.
Ya habisnya mereka pada bodoh semua.
Gak ada yang cocok.
Ya harusnya kamu dong yang sesuaiin.
Mereka juga punya perasaan, jangan galak-galak.
Gara-gara aku hamil, perasaan aku jadi campur aduk.
Harusnya mereka dong yang ngertiin aku, bukan aku yang ngertiin mereka.
Saya pesan gado-gadonya satu ya.
Bu Santi capek ya? Sini saya gantiin, Bu.
Bu, gado-gadonya enak banget.

Ini hari ini penghasilannya tuh lebih dari biasanya loh, Mbok.
Kalau begini terus, kita bisa kontrak lebih besar, Bu.
Ngomong rumah, saya jadi ingat sama rumah.
Sekarang udah 9 bulan loh.
Aduh, Bu, nggak usah diinget-inget dah.
Nanti ibu malah sakit hati lagi.
Saya nggak sedih kok, Mbok. Mbok.
Udah lewat itu mah.
Saya tuh justru kangen.
Ya itu kan berarti anak saya juga.
Ibu nggak ingat apa perlakuan Bapak sama Mbak Tasya dulu.
Mbok aja nih, Bu, yang nggak disakitin.
Sampai sekarang tuh Mbak masih terasa banget loh sakit hatinya.
Sakit hati itu jangan disimpan lama-lama.
Nanti jadi penyakit.
Ibu memang benar-benar istri yang mulia banget.
Hatinya. Kalau Mbok dia tidak akan pernah memaafkan perbuatan mereka.
Walaupun mereka itu mohon-mohon sama Mbok. Mbok.
Nggak akan pernah memaafkan mereka.
Sebelum mereka datang minta maaf ke saya.
Saya udah maafin mereka duluan.
Perasaan-perasaan yang buruk tuh jangan disimpan lama-lama, Mbok.
Itu rahasianya kalau mau hidup tenang.
Kalau maafkan mereka, amit amit.
Nggak mau Mbok memaafkan mereka.
Udah nyebut itu, Mbok. Jangan ngomong kayak gitu.
Udahlah, yuk, Mbok, sholat asar.
Sebentar lagi maghrib, telat lagi sholatnya.
Yuk, cepet yuk.
Mas, anak yang aku kandung ini anaknya Mas Narto.
Jadi apa pun yang aku mau, Mas Narto harus turutin dong.
Iya, aku turutin.
Tapi kalau aku selalu turutin kamu, kapan aku kerjanya, Tasya?
Kan ada pembantu.
Mas tahu nggak, pembantu yang Mas kasih itu bodoh semua.
Pokoknya aku gak mau tahu, Mas.
Mas harus cariin jambu kancing buat aku.
Kalau enggak berarti Mas nggak sayang sama aku dan anak yang aku kandung.
Jambu kancing dari mana bentuknya aja aku nggak tahu.
Aduh, ngidam kamu kok bikin repot sih, Tasya.
Mas, pokoknya aku nggak mau tahu. Kamu harus cari.
Mau ngapain kamu ke sini?
Minta uang?
Jangan manggil aku papa.
Kamu udah nggak di sini lagi. Hargai istri saya.
Ini.
Oh ya, baik, Pak.
Saya secepatnya ke sana.
Saya mau pergi cepat-cepat, kamu tolong jagain Tasya.
Enggak ada tapi-tapi. Ini penting banget.
Dan saya harus cepat-cepat. Kamu nggak apa-apa jagain Tasya?
Mas kan tahu gimana Tasya sama aku.
Saya jamin tidak ada apa-apa, Santi.
Kamu jagain Tasya, ya.
Percuma punya suami kalau nggak peduli sama aku.
Dasar suami pemalas.
Ngapain kamu di sini?
Ini memang aku mau lihat keadaan kamu.
Dan kebetulan tadi di bawah ketemu sama Mas Narto.
Karena dia ada urusan penting katanya.
Kamu jangan sembarangan ngomong ya.
Ini bukan rumah kamu lagi.
Nyonya, mendingan kita pulang aja ya.
Kayaknya kita nggak diterima di sini.
Ini saya bawain buah-buahan untuk kamu.
Gak mungkin ya, Mbak.
Saya makan buah-buahan murahan kayak gitu.
Tadi saya udah bilang dia pergi.
Nggak ada di rumah.
mas di mana mas
Mas.
Sayang, aku nggak bisa, aku harus pergi kan ada Mbak Santi di rumah.
Aku minta kamu pulang sekarang, Mas. Ya.
Ya nggak bisa begitu dong sayang, aku kan mau ketemu klien.
Ih, kamu tuh kebanyakan alasan, pokoknya pulang sekarang, Mas! Halo, halo, halo, Tasya. Tasya. Halo. Ya Allah, Tasya.
Lepasin.
Aku sekarang. Mau bawa
kita harus tolong aku sekarang
Telepon ambulans. Cepet, cepet.
Tenang, tenang. Tarik nafas, tarik nafas.
Kamu udah renggut nyawa anak.
Kamu itu pembunuh, kamu itu pembunuh.
Kamu. Pukul aku, pukul aku.